Setelah perhelatan pemilihan Gubernur DKI Jakarta berakhir.
Saatnya Pilgub Jawa Barat menjadi ajang yang paling ditunggu-tunggu.
Meski pelaksanaannya masih tahun depan, sejumlah nama sudah bermunculan.
Nama-nama seperti Ridwan Kamil, Deddy Miswar, Dede Yusuf, hingga Aa Gym.
Banyak disebut dalam bursa Pilgub Jawa Barat.
Deddy Mizwar menjadi salah satu figur yang namanya santer disebut dalam bursa Pilgub Jabar 2018.
Pria yang kini masih menjabat Wakil Gubernur Jawa Barat ini.
Dinilai masih cukup populer di tengah masyarakat Jawa Barat.
Kepopuleran Deddy Mizwar tidak lepas dari perannya dalam membintangi sejumlah film dan sinetron tanah air.
Meski diakui, menyandang jabatan wakil gubernur sekaligus menjadi pemain sinetron menjadi sorotan.
Kalau untuk sekarang satu aja, nggak usah dua-dua gitu.
Jadi kalau untuk mau misalkan dia mau ngejabat gubernur ya gubernur aja, nggak usah main sinetron.
Kalau menurut saya sih yang penting kerjaannya beres ya.
Karena kan kalau main sinetron emang udah dari basicnya dari dulu gitu kan.
Kalau saya nggak apa-apa, ini masalah gitu.
Menanggapi hal tersebut, Deddy Mizwar punya jawaban tersendiri.
Kalau saya tanya balik.
Kalau ada pejabat main golf itu gimana?
Ini main film.
Ya boleh, udah selesai.
Kalau ada pejabat.
Ya ada pejabat libur, nggak ada jual kan main golf.
Kalau saya ya main film.
Kalau main golf buang duit ya.
Saya dapat duit.
Guru Besar Universitas Pendidikan Indonesia mengatakan.
Popularitas tidak bisa lepas dari perolehan suara dalam setiap ajang pemilihan kepala daerah.
Tak terkecuali nama-nama besar.
Seperti Deddy Mizwar.
Dalam hal ini.
Arief Deddy Mizwar akan punya pilihan yang pasti.
Apakah akan terjun di dunia politik secara menyeluruh, total?
Atau kembali menjalani profesi artisnya.
Dua-duanya sangat dibutuhkan ya.
Jawa Barat membutuhkan pemimpin yang kuat, yang amanah.
Juga artis Indonesia, dunia artis juga membutuhkan Deddy Mizwar sebagai sosok aktor dengan karakter yang sangat kuat.
Pilihannya kembali berpulang kepada yang bersangkutan karena beliau sudah dewasa lah untuk mempertimbangkan itu.

Nama baru yang muncul dalam bursa Pilgub 2018 adalah Abdullah Gymnastiar atau Aa Gym.
Pemimpin Pondok Pesantren Darut Tauhid ini mengaku masih melakukan istikhoroh.
Untuk memantapkan hatinya maju ke Pilgub Jabar. Illa billah.
Tidak sedikit yang menginginkan Aa Gym untuk tetap menjadi ulama bersama masyarakat.
Terkait reaksi masyarakat.
Atas munculnya nama Aa Gym dalam bursa Pilgub.
Dai kondang ini belum memberikan keterangan karena masih berada di luar negeri.
Wilam Nasution, Bandung.